Sebelum mengawali Deal with Business, kami mendapatkan berita terbaru mengenai tabrakan kereta api yang terjadi di Bogor.
Ribuan penumpang kereta komuter tujuan Jakarta Jumat pagi terlantar di Stasiun Bogor, Jawa Barat.
Perjalanan kereta komuter mengalami gangguan akibat kereta lokomotif menabrak rangkaian pengangkut krain di lintasan tersebut.
Kedatangan kereta komuter di Stasiun Bogor Jumat pagi diserbu para penumpang.
Mereka telah menunggu kereta selama berjam-jam.
Aksi dorong dan berdesakan pun tidak terhindarkan.
Gangguan perjalanan kereta komuter ini disebabkan rangkaian lokomotif menabrak kereta pengangkut krain di lintasan Cilebut.
Bojonggede, Jumat dini hari dan tidak ada korban jiwa.
Namun dua jalur lintasan rel sempat ditutup karena proses evakuasi bangkai kereta.
Meski sempat lumpuh, lalu lintas kereta Bogor Jakarta mulai bisa dilintasi satu jalur 2 jam kemudian.
Namun jadwal perjalanan kereta belum sepenuhnya normal.
Ini udah nunggu berapa lama tadi?
ada apa kan
Anjlok ya, kereta anjlok di Cilebut.
Kesel sih, lama nunggu.
Lama nunggu.
Tapi gimana? Paling cepat soalnya kereta.
Dan kini kita sudah terhubung dengan sambungan telepon dengan jurnalis Transmedia Muhammad Juanda di Stasiun Bogor, Jawa Barat.
Ya, selamat siang.
Juanda, bagaimana situasi terakhir?
Di stasiun, apakah masih ada penumpukan penumpang yang Anda lihat di sana?
Dapat kami sampaikan untuk situasi di Stasiun Bogor saat ini.
Dampak dari kecelakaan tadi pagi.
Masih belum rapi atau belum dibenahi oleh petugas.
Dan masih ada sedikit penumpukan.
Namun demikian sebagian penumpang semuanya sudah terangkut.
Untuk lalu lintas.
Jurusan Bogor Jakarta.
Pemberangkatan dari Bogor ke Jakarta.
Apakah Anda sudah mendapatkan informasi bagaimana kondisi
Kereta api yang tabrakan.
Apakah sudah bisa dievakuasi di sana?
Untuk rangkaian lokomotif yang menabrak kren tadi.
Dari kilometer 46 lintasan Cilebut.
Kedua rangkaian itu di.
Informasinya ditarik ke Dipo Depok, demikian.
Baik, sudah mulai tarik ya.
Adakah keterangan resmi dari pihak PT KAI?
Terkait insiden ini yang sudah Anda peroleh?
Tiba di stasiun Bogor.
Mereka masih di Jakarta.
Sampai saat ini.
KAI maupun stasiun Bogor.
Karena mereka masih.
Baik, terima kasih Muhammad Juanda.
Melaporkan langsung dari Bogor, Jawa Barat.